Jambore Nasional Indonesia Bersih dan Bebas Sampah tahun 2019 digelar selama 3 hari di Tabanan, Bali.
Jambore Nasional keempat yang diinisiasi sejumlah pegiat persampahan ini mendapat dukungan dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Bumi perkemahan Margarana Kabupaten Tabanan, Bali menjadi lokasi digelarnya Jambore Nasional Indonesia Bersih dan Bebas Sampah tahun 2019.
Tiga jambore sebelumnya digelar di Solo, Aceh, dan Malang, Jawa Timur.
Jambore Nasional Indonesia Bersih dan Bebas Sampah tahun ini diikuti sekitar 500 penggiat persampahan dari 34 provinsi di Indonesia.
Mereka terseleksi dari 572 pendaftar.
Perhelatan Jambore kali keempat ini sekaligus menjadi
Rangkaian Hari Habitat Dunia dan Hari Kota Dunia tahun ini.
Jambore Nasional Indonesia Bersih dan Bebas Sampah tahun 2019 dibuka Kamis pagi oleh Direktur Pengembangan Penyehatan Lingkungan Permukiman.
Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian PUPR.
Dalam kesempatan ini, Kementerian PUPR juga memberikan sumbangan berupa alat berat bulldozer kepada Bupati Tabanan.
Termasuk pemberian mesin pencacah sampah kepada Kota Denpasar dan 3 kabupaten di Bali.
Karena ini kan.
Namanya program kan mungkin 2-3 tahun akan baru kelihatan hasilnya.
Jadi sekarang kami punya yang namanya TPA Mandung.
Itu memang membutuhkan bagaimana penataan sampah yang dengan baik.
Karena kalau semakin menumpuk-menumpuk kan memang mengakibatkan gas ya.
Terus dengan cuaca yang seperti ini tentunya akan menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan.
Salah satunya kebakaran TPA.
Tema Jambore tahun ini membangun sinergi dan kolaborasi lintas stakeholder.
Untuk keberlanjutan pengelolaan persampahan di Indonesia.
Isu ini sejalan dengan tujuan pemerintah dalam hal pengurangan sampah.
Di mana di dalamnya itu adalah.
Jadi harapannya sampah itu ada diolah atau dipilah di tingkat rumah tangga gitu ya.
30%. Jadi itu akan berdampak pada saat kita mengelola sampah di TPA. Gitu ya.
Karena kalau tidak
Dikurangi sampahnya, pasti TPA yang dibangun tidak akan mengejar ketertinggalan dari volume sampah yang dihasilkan oleh masyarakat.
Jadi kenapa kami sangat aware gitu ya dengan apa namanya komunitas ini.
Karena memang akan sangat berpengaruh khususnya memang ya pada saat untuk pengurangan sampah.
Berbeda dengan jambore sebelumnya, pada jambore tahun ini peserta tidak hanya sekedar belajar ataupun berbagi terkait isu persampahan.
Tetapi juga menjadi perwakilan.
Masing-masing provinsi yang akan terlibat langsung dalam Forum Komunikasi Provinsi Bebas Sampah.
Salah satu peserta datang dari penggiat lingkungan asal Kalimantan Tengah.
Di provinsi ini persoalan lingkungan tidak hanya kebakaran hutan, namun juga persoalan penanganan sampah.
Saya jauh-jauh dari Kalimantan Tengah, ingin sekali mendapatkan yang pertama adalah inovasi yang pasti.
Karena dari Kalimantan Tengah sendiri perlu banyak suatu perubahan untuk pengolahan sampah.
Dan yang kedua adalah motivasi.
Saya selaku pemuda Kalimantan Tengah sangat bangga rasanya.
Jika lebih mendapat banyak motivasi dan inspirasi dari teman-teman yang berkumpul bersama dari seluruh Indonesia.
Untuk menggapai satu tujuan pengelolaan sampah yang baik untuk pengelolaan lingkungan kita, untuk Indonesia yang lebih baik ke depannya.
Itu adalah bagian-bagian yang sangat penting.
Karena menurut saya di Kalimantan Tengah sini sangat minim pengolahan sampah.
Karena ini akan sangat berdampak bagi lingkungan kita.
Pastinya ini adalah tujuan kita sebagai generasi muda.
Selama 3 hari kegiatan Jambore di antaranya akan diisi dengan talk show.
Lintas pemangku kepentingan, workshop lintas pakar, malam kebudayaan, jelajah rumah kompos Padang Tegal,
Termasuk penyusunan rencana kerja Forum Komunikasi Provinsi Bebas Sampah.
Tim CNN Indonesia, Tabanan, Bali.